Rob, ini Mpok bawain makanan kesukaan lu.
alhamdulillah mas impoy
Sayur asem sama pepes ikan bandeng.
Wah, enak banget tuh.
Ih, kok makanan kesukaan Mas Robi sama dengan Atika sih?
Kalau gitu biar aku saja yang menyuapinya.
Ya.
Apa yang dibilang emak.
Bener banget tuh Ji.
Iya, Bang Haji.
Perasaan seorang emak itu tajam.
Jadi ente harus dengerin kata-kata emak.
Kalau kagak, ente bisa kualat.
Rumah anak buah bos.
Kayaknya anak anaknya gak ada yang keurus, Bos.
Iya, kesian juga gue ngeliatnya.
Tapi mudah-mudahan kedatangan gue nih.
Bisa bantu keluarganya.
Apa benar nih rumahnya Saipul yang dagang bubur?
Oh, jadi ini bosnya Bang Ipul.
Mbak Ipul kagak ada di rumah.
Dia nggak datang ke rumah tuh, nggak dagang bubur.
Pak Sulam kagak usah deh nanyain lagi laki aye.
Mendingan gue pergi dari sini.
Eh, Bu, yang bener ya.
Enak aja bentak-bentak bos saya.
Pak Sulam biarin aja deh.
Emangnya ayah takut apa?
Tenang, Bu, tenang.
Maksud saya kemarin ini adalah buat.
Bapak pan ke sini nyariin laki aye Bang Ipul.
Tadi pan ayo udah ngomong.
Kali-kali Bang Ipul kagak ada di rumah.
चुप चुप चुप चुप चुप।
Pergi deh dari sini.
Udah sana pergi nih.
Kok dia ke sini?
Bukannya Bang Ipul udah berangkat kerja.
Kerja juga kagak dibayar-bayar.
Lagian kenapa sih dia ke sini?
Pakai bawa centeng segala.
Kagak jelas gitu.
Jangan-jangan sekarang Haji Sulam.
Udah pakai tukang pukul.
Buat gebukin Bang Ipul.
Kenapa bininya Saipul marah-marah sama gue ya? Bos juga sih, pakai ngelarang ayah ngomelin dia. Dia udah keterlaluan, Bos. Pakai ngehina bos.
Kuping aye. Iya, Bos, harusnya kita kagak terima, Bos.
Masa bos dimaki-maki?
Harusnya, Bos, kita bertindak, Bos.
Eh, lu tuh berdua dari tadi ribet aja ya.
Lu tau gak siapa yang lu hadepin?
Itu kan perempuan.
Lu mau berantem sama perempuan?
Ya enggak juga sih, Bos. Masa sama perempuan.
Biar bagaimana juga yang namanya perempuan kudu dilindungin.
Rasulullah aja waktu berperang nih.
Gak mau tuh nyelakain perempuan.
Makanya kalau ustadz lagi nerangin di masjid jangan molor.
Firasat orang tua ya.
Bisa-bisa anak gue cepet jajan deh.
Kalau ngomong dipikir dulu kenapa?
Ya kagak gitu sih.
Tapi kalau kejadian ntar begitu gimana?
Doanya kudu yang baik-baik, Pak Haji.
Iya deh, gua doain deh.
Anak gua nggak jadi nikah sama si Robi.
Ngapain lu cengar cengir?
Kita mau jadi pengawalnya Haji Sulam dulu.
Masa bodoh terserah lu sono.
Ikut udah, Bu. Bos dulu, sono.
Udah.

Mau anak kau kawin sama si Robi.
Masa bodoh, gak bangun.
Gak bakalan gue setuju.
Ada, beli berapa ya?
Satu pak aja.
Lu tahu nggak?
Haji Sulam tukang bubur.
Siapa yang nggak kenal dia, Pak Haji?
Dia itu terkenal di sini.
Lo tau ya?
Tapi dia kelakuannya.
Sok, lu tahu sok kan?
Emang Haji Sulam kenapa, Pak Ji?
Hidupnya saja di kampung.
Eh, pakai bodyguard bodyguard segala.
Kayak orang konglomerat aja.
Kejahatan itu nggak bisa diduga-duga, Pak Haji.
Kalau saya jadi orang kaya seperti Haji Sulam.
Saya nggak cuma dua bodyguard.
Kayaknya sebelum saya punya bodyguard.
Boleh juga tuh jadi bodyguardnya Haji Sulam.
Saya mantan security perumahan, Pak Ji.
Kira-kira Haji Sulam mau nggak ya nerima saya jadi bodyguard?
Terima kasih, Pak Haji ya.
Informasi saya pengen daftar ah.
Gua kasih tahu malah mau kerja sama si Sulam.
Ini Mpok bawain makanan kesukaan lo.
Sayur asem sama pepes ikan bandeng.
wah enak banget tuh
Kok makanan kesukaan Mas Robi sama dengan Atika sih?
Kalau gitu biar aku saja yang menyuapinya.
Sih dijagain sama dia.
Biar kagak ribet.
Gimana kayak caranya biar dia pergi.
lu tenang aja ya
Mpok lupa beli minuman buat si Robi.
Lo aja deh yang pergi beliin ya.
Teh manis, gih.
Atika kan lagi jagain Mas Robi.
Tante aja deh yang beli.
Kagak ada faedahnya lo di sini.
Mau nyuapinin Robi segala.
Dia itu bukan anak kecil.
Dia bisa makan sendiri kok.
Ayo udah sembuh.
Ntar juga udah mau balik.
Udah deh, Mpok.
Biar Raya aja yang beli teh manisnya.
Jangan sayang.
Biar Atika aja yang beli.
Biar aja dia pergi beli, Rob.
Ini kan udah nyampe rumah gue.
Nunggu apa lagi?
Kalau udah nyampe rumah.
Nah nih udah nyampe rumah gue.
Lu berdua minta bayaran.
Yang bener aja, Bos.
Mana ada yang gratis di Jakarta nih.
Buang air kecil aja bayar.
Masa kita berdua.
Gak.
Udah kasih aja.
Kasih tuh duit.
Itu memang udah rezekinya si Tarmiji sama si Mali.
Allah ngasih itu rezeki.
Buat dia lewat tangan lu.
Udah, cepetan kasih.
Kalau lu ngasih.
Setelah keringet dia kering.
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
Aku.
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
No.
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih
kamu yang dikasih